Kita baru saja mengikuti Ruang Komunikasi Keluarga.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Injil Yohanes 14 ayat 1 sampai dengan 13.